Sebuah kafe di kawasan Jalan Riau di Kota Bandung dibuka pada Jumat sore.
Wulan Guritno bersama beberapa saudaranya yang lain.
Yang di antaranya juga berprofesi sebagai artis.
Seperti Ario Bayu dan Tara Budiman merupakan pemilik kafe itu.
Dirintis sejak 4 tahun lalu, mulai dari memilih biji kopi,
Hingga belajar untuk menjadi barista.
Merupakan beberapa tahapan yang mereka kerjakan.
Walaupun begitu, ide awal menjalankan bisnis kopi ini.
Bagi Wulan adalah karena kesukaannya pada kopi.
Namanya, sebenarnya idenya awalnya tuh dari adik-adikku.
Danar, Bayu, Gadis gitu.
Apa namanya? Sebenarnya kopi bukan area yang aku pahami.
Tapi aku konsumen kopi gitu, memang aku sangat suka kopi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.